Ya, jika di Probolinggo ada Dimas Kanjeng Taat Pribadi, di Banyuwangi ada Kanjeng Giman.
Keduanya sama-sama menyebut dirinya kanjeng karena dapat menipu dengan modus menggandakan uang.
Kanjeng Giman mengaku dirinya memang sengaja meniru Dimas Kanjeng untuk mengeruk keuntungan.
Petualangan Giman menipu dengan modus mampu menggandakan uang berakhir di tangan polisi Banyuwangi.
Warga desa Kalibaru Kulon, Kecamatan Kalibaru ini ditangkap di rumahnya dengan barang bukti uang pecahan Rp100.
Giman yang menyebut dirinya dengan nama Kanjeng Giman ini mengaku meniru Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Dia mengaku bisa mengadakan uang hingga 3,5 miliar hanya dengan uang mahar 350 juta.
Meskipun tidak memiliki padepokan seperti halnya Dimas Kanjeng, tetapi Kanjeng Giman mengaku sudah setahun berpraktek penggandaan uang.
Aksi tipu-tipu ini terungkap setelah seorang korban.
Asal Sulawesi Utara tertipu hingga 350 juta rupiah.
Dia juga sempat menjalani ritual penggandaan uang dan hanya mendapatkan 40 bendel.
Uang kertas pecahan Rp100 keluaran Bank Indonesia tahun 92 lalu yang tentu saja kini sudah tidak berlaku lagi.
Si tersangka ini melakukan ritual.
Ritual itu adalah pembakaran menyan dicampur dengan gula sehingga ruangan tersebut akan dipenuhi dengan asap.
Pada saat ruangan tersebut terpenuhi dengan asap, si tersangka ini sudah menyediakan uang ini, dugaan 100 rupiah, yang mana sudah ditaruh di tas kresek hitam.
Jadi pada saat ruangan penuh dengan asap, dia menukar uang yang asli dengan palsu tersebut.
Kanjeng Iman mengaku menyewa seseorang untuk mencari korban.
Semua diiming-imingi pengadaan uang dalam waktu cepat.
Sementara polisi juga akan terus mengembangkan kasus penipuan bermodus penggandaan uang ini untuk mengungkap keterlibatan pihak lain.